Tapi Pak Jokowi sendiri kan tidak mau anggap ini masalah kecil lah. Tapi ya itu aja.
Tapi saya kira beliau Pak Rocky Gerung saya kira juga sebagai apa ya, sebagai akademisi, sebagai ahli filsafat, seharusnya ya tidak seperti itu.
Saya kira gegabah dan beliau sendiri saya kira sadar ya, mungkin emosional ya.